Bertemu kembali, massa kembali menggelar aksi demonstrasi di depan Patung Kuda kawasan Jalan Medan Merdeka Barat sejak pagi hingga siang hari.
Masyarakat Gerakan Penegak Kedaulatan Rakyat menggelar aksi demonstrasi di depan patung kuda Arjuna Wijaya Jalan Medan Merdeka Barat.
Menuntut agar Presiden Joko Widodo diturunkan dan menolak hasil keputusan KPU 2000.
Rekayasa lalu lintas diberlakukan di sekitar Patung Kuda menuju ke istana.
Sejumlah rute Transjakarta ikut terdampak akibat pengalihan arus lalu lintas ini.
Polres Metro Jakarta Pusat menurunkan
Personel gabungan untuk mengawal dan mengamankan sidang lanjutan perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Presiden dan Wakil Presiden di Mahkamah Konstitusi hari ini.
Polisi menyiapkan lokasi untuk menyampaikan aspirasi masyarakat di sekitar Patung Kuda.